Selanjutnya kita akan bergabung ke Istana Negara. Idrus Marham sedang melakukan konferensi pers. Kita simak sekarang.
Saya mohon izin kepada Bapak Presiden untuk menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama, saya tadi menyampaikan bahwa sebagai bentuk pertanggungjawaban moral saya.
Maka saya mengajukan permohonan pengunduran diri sebagai Menteri Sosial ya kepada Bapak Presiden dengan beberapa pertimbangan.
Pertimbangan yang pertama adalah untuk menjaga kehormatan Bapak Presiden yang selama ini kita kenal.
Sebagai pemimpin yang memiliki reputasi, komitmen dan konsistensi yang tinggi dalam pemberantasan korupsi di Indonesia.
Itu alasan yang pertama saya ingin jaga, jadi supaya semua baik.
Yang kedua adalah alasan saya juga adalah agar tidak menjadi beban, ya, beban bagi presiden.
Dan sekaligus ia mengganggu konsentrasi Bapak Presiden dalam melaksanakan tugas sehari-hari yang tidak ringan.
Jadi kalau misalkan saya tersangka lalu kemudian masih ini kan, itu kan tidak etis ya, dan secara moral tidak bisa diterima.
Dan kemudian alasan yang ketiga adalah bahwa sebagai warga negara yang taat hukum,
Saya sepenuhnya menghormati proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
Dan sekaligus saya ingin berkonsentrasi ya mengikuti proses hukum yang ada di KPK sesuai dengan aturan-aturan yang ada dan dengan sebaik-baiknya.
Itu surat yang saya sudah sampaikan kepada Bapak Presiden.
Kemudian yang kedua.
Kita.
Juga tentu saya mohon doa agar supaya saya dapat menjalani proses hukum ini.
Ya, sekaligus mengucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden yang telah memberikan kepercayaan kepada saya sebagai Menteri Sosial.
Dan sekaligus saya menyampaikan permohonan maaf bila mana di dalam melaksanakan tugas-tugas saya sebagai Menteri Sosial ada hal-hal yang kurang berkenan.
Ya, jadi itu tadi yang saya sudah sampaikan ke Bapak Presiden.
Nah, kemudian yang kedua.
Tadi saya keluar.
Ya, di samping saya Jumatan di luar juga saya sudah mengirimkan surat kepada Ketua Umum DPP Partai Golkar, Pak Airlangga.
Sekaligus yang intinya adalah juga hal yang sama.
Ya, yang intinya adalah saya menyampaikan sebagai bentuk pertanggungjawaban moral dan organisasi.
Saya.
Izin menyampaikan permohonan pengunduran diri dari pengurus DPP Partai Golkar.
Juga jadi mundur dari sebagai Menteri Sosial, saya juga menyatakan mundur ya dari kepengurusan DPP Partai Golkar.
Alasannya adalah dalam kerangka untuk menjaga marwah dan martabat Partai Golkar sebagai partai yang berikhtiar.
Untuk menunjukkan kepada masyarakat sebagai partai yang bersih dan memiliki komitmen yang tinggi dalam pemberantasan korupsi.
Ini jelas semua.
Yang kedua adalah agar tidak menjadi beban bagi Partai Golkar yang sedang berjuang menghadapi pemilu.
Dan yang ketiga sama sebagai warga negara.
Tentu saya akan menghormati seluruh proses hukum yang dilakukan oleh KPK dan saya.
Berkonsentrasi untuk mengikuti seluruh proses-proses yang ada.
Ya, saya kira itu yang dua hari ini dan saya sudah sampaikan semuanya.
Dan di sini saya kembali karena saya sudah janji kepada saudara setelah Jumat saya akan ya menyampaikan.
Ya tentunya Bapak Presiden tadi ya sudah saya katakan Bapak Presiden.
Ini demi untuk bangsa, kita harus mengedepankan yang lebih besar.
Ya, kita tidak boleh yang namanya jabatan itu adalah urusan Tuhan.
Kapan saja, di mana saja.
Dan ada ayatnya, itu ada.
Jadi persoalan kehormatan, diberi kehormatan atau tidak itu urusan Allah.
Dimuliakan orang atau tidak dimuliakan itu juga urusan Allah.
Jadi saya kita pasrahkan kepada Allah dan saya akan jalani.
Apakah sudah membicarakan pengganti, Pak, dengan Pak Presiden?
Enggak, jadi itu urusannya nanti presiden.
Kalau misalkan itu masih diberikan kepada kader Partai Golkar, berarti.
Tentu Presiden.
Bicara dengan ketua umumnya.
Nah, itu tergantung kepada presiden.
Tetapi saya bilang tadi karena saya sudah mundur.
Supaya urusan-urusan kemiskinan ini tidak terbengkalai.
Apalagi prestasi yang kita sudah capai ini menurunkan angka kemiskinan menjadi satu digit.
Dan saya katakan kepada Bapak Presiden.
Tidak begitu sulit karena infrastrukturnya kita sudah bangun sedemikian rupa sebagai sebuah sistem.
Jadi siapa pun nanti yang ganti.
Pesan saya adalah urusan orang miskin adalah urusan kemanusiaan.
Ya, betul-betul kita harus konsentrasi dan ketika itu ya kita jangan ada pertimbangan-pertimbangan lain.
Itu aja sudah.
Ya. Mau konfirmasi tadi Surat ke Pak Airlangga itu pengunduran diri sebagai pengurus. Apa tuh?
Atau sebagai kader?

Dan bagi saya, bila memang nanti DPP masih menganggap itu mengganggu.
Tidak ada masalah, mundur dari anggota pun tidak ada masalah.
Ya, jadi saya semua mengedepankan kepentingan partai dan saya ingin siapa pun yang terlibat.
Ya kita dengan kesadaran sendiri.
Ya, persoalan kita ikuti proses hukum nanti bagaimana jadinya, itu persoalan lain.
Tetapi sejak ada masalah.
Sebaiknya kita sudah harus memiliki sikap yang tegas.
Sebagai, saya katakan tadi, sebagai bentuk pertanggungjawaban moral dan organisasi saya di Partai Golkar.
Yang selama ini saya jadi sekjen 8 tahun lebih.
Jadi saya tahu persis dan saya dulu agak lebih disiplin.
Sehingga ketika saya ditimpa musibah seperti ini.
Saya harus mengatakan demi ya sebagai bentuk pertanggungjawaban saya.
Saya harus menyatakan itu.
Pak, Bapak sudah menerima pemberitahuan dari KPK terkait status Bapak sekarang apa?
Apakah masih saksi atau tersangka?
Ya, kemarin sudah pemberitahuan penyidikan.
Yang namanya kalau sudah penyidikan itu kan pasti sudah statusnya tersangka.
Nah, oleh karena itu kemarin sore ya semakin cepat semakin bagus.
Tidak mungkin tadi malam saya lapor ke Presiden.
Ini baru tadi pagi saya langsung diberi waktu dan saya sudah sampaikan.
Sekaligus pengunduran diri.
Sebagai bentuk pertanggungjawaban moral saya.
Ya, dan saya sudah sampaikan kepada Bapak Presiden dan ya saya hanya minta tadi supaya.
Ini Pak cepat-cepat aja ada pergantian, kenapa?
Karena penanganan masalah kemiskinan, apalagi prestasi turun sekarang ini.
Dari dua digit menjadi satu digit.
Ya, itu betul-betul harus ada penanganan yang lebih baik.
Dan saya berharap pengganti saya adalah lebih baik dari saya.
apa pergantian menteri sosial di tiongkok
apa pergantian menteri sosial di tengah penanganan bencana kepala wabak ini
Apakah akan berdampak pada penanganan?
Nggak ada masalah karena sistem.
Kekuatan Kementerian Sosial karena kita sudah menata sistem yang ada.
Jadi sistemnya, kalau ke sistemnya itu ya bagaimana ini adalah satu kesatuan bergerak.
Dengan mekanisme-mekanisme yang ada.
Dan betul-betul merupakan perwujudan dari tanggung jawab kemanusiaan.
Jadi tidak ada masalah semua.
Ya, tidak ada masalah dan itu dampaknya kalau sudah sistem kuat.
Ya, Kementerian Sosial tidak tergantung kepada orang, tetapi sistem.
Sehingga siapa pun yang ganti saya nanti.
Dia akan melebur dalam sebuah sistem sebagai sebuah kekuatan.
Ya. Kalau dari surat KPK disebutkan alasan Bapak menjadi tersangka itu?
Enggak, itu jangan dong.
Ini juga kadang-kadang jangan mengambil alih hak KPK.
Ini adalah hak KPK, ini kewenangan KPK.
Itu tidak etis kalau saya menjelaskan.
Itu jadi biar enak.
Kalau kita menjelaskan nanti di sana kayak sendiri.
Itu tidak bagus, tidak etis, tidak apalagi.
Karena nanti tumpang tindih.
Kita tidak baik.
Biarlah KPK, kita hormati KPK.
KPK punya logika sendiri.
Jadi kita jangan melihat KPK berdasarkan logika kita.
Dan kita percaya bahwa KPK tidak mungkin mengambil langkah.
Kalau tidak ada alasan-alasan yang dapat dipertanggungjawabkan secara hukum.
Saat bertemu Pak Airlangga untuk.
Karena tadi ini kan loh saya janji Anda ini 12.30.
Nanti saya dianggap lagi lari.
Tapi ada rencana ketemu dengan Pak Airlangga, Pak?
Semuanya pasti ya, tetapi saya sudah kirim semua dulu lebih awal ya.
Karena di sana kan saya hanya ketua Korbit kelembagaan.
Ya, kalau di sini menteri jadi sini dulu.
Dan nanti dampaknya ke sana.
Tapi saya sudah kirim pengunduran diri itu.
Sudah ada informasi kursi Mensos ini masih jatah.
Saya nggak tahu.
Selagi-lagi jangan kita bicara di luar kewenangan kita.
Itu kewenangan presiden.
Presiden memiliki hak prerogatif siapa yang diangkat.
Siapa yang menggantikan apa dari Golkar.
Tapi saya kader Golkar tentu.
Ya, lebih baik dari kader Golkar.
Karena memang saya Golkar juga.

Saya dipanggil apa pun saya datang.
Karena kita ini kan tidak hanya sekedar pejuang, aktivis.
Sebagai elit politik.
Kita harus memberikan contoh kepada rakyat.
Dan saya siap menghadapi semuanya.
Ya, saya siap menghadapi semua.
Apa pun misalkan tuduhan-tuduhan ya silakan ke mereka.
Ya, kita serahkanlah kepada KPK.
Jadi kita hormati langkah KPK.
Ya, mencak-mencak jangan.
Saling menghargai antar kelembagaan.
Saling percaya antar kelembagaan.
Saya kira itu aja kuncinya.
Jadi jangan ketika kita kena masalah kayak ini.
Dunia kiamat enggak.
Kita jalanin semua proses-proses yang ada.
Tapi SPDP-nya sudah diterima, Pak?
Sudah kemarin sore.
Kan atas dasar itu kan saya mengundurkan diri.
Andai kata tadi malam saya minta waktu.
Saya lebih cepat lebih bagus.
Supaya jangan ada lagi interpretasi-interpretasi lain.
Dan keyakinan saya yang namanya jabatan itu.
Memang adalah urusan Allah.
Ya kapan aja.
Kalau bukan jabatan meninggalkan.
Kita-kita yang tinggalkan jabatan itu.
Jadi enak. Pak Idrus, ini kan pertama kalinya di Menteri.
Menteri Kabinet Kerja mundur karena ada masalah itu.
Gitu ya. Tadi saat menyampaikan hal ini ke
Presiden, adakah pesan khusus mungkin gitu Pak, atau respon khusus dari Pak Presiden?

atau respon khusus dari pak presiden

Presiden saya katakan.
Pak, ini sudah Pak, ini tidak usah dibahas.
Dan ini adalah sikap pribadi saya.
Dan ya cuma presiden, wah ini Pak Mensos ini.
Apa Pak Idrus ini ya.
Kita hadapi dong.
Dalam proses hidup saya.
Masalah yang lebih besar saya hadapi.
Ya, saya hadapi semuanya.
Mulai dari aktivis sampai sekarang.
Semua saya sudah lewati.
Apalagi kalau ini Pak, saya akan hadapi.
Nggak ada masalah semuanya.
Jadi kan enak kalau gitu.
Presiden kaget nggak Bang pas Abang kasih tahu? La ilaha.
Masa saya mau menafsirkan lagi Bapak Presiden?
Nanti salah-salah lagi.
Biarlah nanti tanya sendiri presiden tadi.
Bagaimana tadi Pak Idrus menyampaikan.
Suratnya seperti apa.
Jangan lagi ahli tafsir.
Nanti ahli tafsir lagi mengundang masalah lain ya.
Nanti akan ke Pak JK juga nggak, Pak?
Ya, saya kira ini sudah ya.
Saya sudah sampaikan di sini.
Ya, dan tentu semua saya tidak datangi satu-satu.
Tetapi ke JK sebagai orang tua saya dari Sulawesi Selatan.
Tentu saya akan sampaikan juga.
Semua. Tetapi di sini kan sudah.
Tetapi sebagai orang tua saya akan sampaikan juga.
Ini kondisinya ini dan saya harus.
Mengambil sikap tegas secara gentle.
Dan saya menghormati proses hukum yang ada.
Dan saya akan mengikuti proses-proses lebih lanjut.
Langkah selanjutnya setelah Pak Idrus mundur dari posisi Menteri Sosial apa nih, Pak?
Langkah saya ikuti ini dulu.
Proses hukum, masa saya mau ini.
Proses hukum, dan kita kan sudah tahu protapnya ada.
Kita sudah berharap.
Semua saya akan jalani. Ya.
Udahlah, nah nanti kalau teman-teman mau minta lagi informasi silakan.
Tidak ada masalah.
Dan ini saya kira juga pembelajaran dari kita semua.

Yang kecuali jangan tanya.
Apa substansi penyidikan, apalagi itu adalah kewenangan KPK.
Bagaimana pasal-pasal yang ada itu KPK.
Ya, bagaimana keterkaitan ini itu KPK.
Jadi biar enak gitu loh ya.
Pak, apalagi?
Jadi begini ya, saya kan begini loh ya.
Jadi kita ini semua kan ada proses-proses hukum.
Ya, saya tentu nanti ada.
Ya kalau saya apa sih semua?
Ya kita hadapi aja.
Nggak usah rumit-rumit ini kayak ini.
Yang menentukan salah atau tidak salah itu kan pengadilan.
Jadi tidak boleh saya sekarang berapologetik.
Wah, saya begini.
Saya nggak terima uang.
Tidak boleh.
Udahlah, nanti di proses pengadilan kita ikuti semua.
Itu akan lebih arif, lebih objektif.
Dan teman-teman juga wartawan enak meliputnya daripada ini semua kita berbalas pantun.
Hormatilah KPK, hormatilah pengadilan.
Itu aja pesan saya.
Jadi jangan ada apa.
Bang, ini kan sudah mengundurkan diri.
Bagaimana dengan penyelesaian administrasi fasilitas kementerian dan lainnya itu sudah diurus?
Sejak tadi malam di rumah dinas pakaian-pakaian saya sudah ambil.
Dan saya sebentar ini saya kepada Pak Sekjen saya serahkan semua.
Ya, dan tahun nggak ada.
Ya, yang rumah dinasnya sudah bagus.
Kemudian juga di kantor di sana juga sudah ini ya.
Saya kira tinggal nanti menteri yang ganti ini untuk betul-betul memanfaatkan secara efektif.
Dan insya Allah ya semua utuh.
Ya, semua utuh nggak ada.
Jadi jangankan itu ya.
Pak, apakah Pak Airlangga sudah menawarkan pengganti Bapak?
Loh, kok menawarkan ke saya?
Biar tanya Pak Airlangga dong.
Ini kan mekanismenya.
Presiden, saya kepada presiden.
Karena presiden memiliki hak prerogatif.
Sekarang tentu presiden.
Nimbang-nimbang ini apa masih Golkar atau tidak.
Nah, kalau saya ditanya secara pribadi.
Nah, kalau itu sudah diputuskan Golkar tentu.
Presiden akan bicara dengan Pak Airlangga.
Dan saya berharap kalau bisa pelantikan hari ini lebih bagus.
Sudah Pak hari ini, Pak? Nah, ada.
Akan lebih bagus.
Karena lebih cepat bukan.
Masalah kemiskinan ini tidak boleh telat.
Kalau masalah kemiskinan, masalah bencana kita telat itu taruhannya adalah nyawa.
Bang, apakah dengan presiden juga?
Bang mengusulkan atau diminta siapa kira-kira yang
Saya tahu diri lah.
Inilah susahnya juga kadang-kadang terlalu over kita.
Bukan kewenangannya, bukan ini masih cawe-cawe.
Ini juga merusak bangsa ini.
Overacting itu adalah orang yang melakukan sesuatu di luar peran, di luar posisinya.
Ya udah, ya biarlah kita pasrahkan.
Presiden kan juga tahu bagaimana ke depan seperti apa.
Oke, nah udah gitu.
Surah apa tuh?
Benar-benar kau ini.
Nah, ini pertama nih.
Presiden Pak, ditunjukin kamera Pak, izin Pak.
Ya, dorong hari ini, jadi sudah.
Bang kanan, Bang.
Enak aja.
Soalnya maksud saya.
Ya, baru saja kita ikuti konferensi pers yang disampaikan Idrus Marham.
Langsung dari Istana Negara di mana Idrus Marham menyampaikan bahwa dirinya mundur dari jabatannya sebagai Menteri Sosial.
Dan Idrus mengatakan hal tersebut sudah disampaikan langsung secara resmi kepada Presiden Joko Widodo.
Di mana hal tersebut ia lakukan sebagai bentuk penghormatannya atas kasus yang sedang berjalan.
Penyidikan di KPK terkait kasus hukum dugaan korupsi PLTU Riau I.
Dan oleh sebab itu sebagai bentuk pertanggungjawaban Idrus Marham menyatakan mundur.
Dari jabatannya sebagai Menteri Sosial dan ia datang ke Istana Negara.
Sekaligus menyampaikan laporan pertanggungjawaban sebagai Menteri Sosial.
Selain menyampaikan pengunduran dirinya kepada Presiden Joko Widodo,
Idrus Marham mengatakan bahwa ia juga sudah menyampaikan pengunduran diri.
Dari kepengurusan DPP Partai Golkar kepada Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Hal tersebut ia lakukan sebagai bentuk penghormatan terhadap partai.
Yang saat ini memang fokus menghadapi.
Pemilihan Presiden 2019 dan hal tersebut ia lakukan juga sebagai bentuk.
Pertanggungjawabannya kepada Partai Golkar yang menaunginya.
Ketika disinggung mengenai siapa yang akan mengisi jabatan Menteri Sosial,
Idrus menyatakan bahwa hal tersebut merupakan hak prerogatif Presiden.
Dan sekali lagi terkait proses hukum, Idrus menyampaikan akan menghormati.
Dan mengikuti semua proses hukum yang akan berlangsung.
kita ada masalah yang hear